Sementara itu, Serikat Pekerja Seluruh Indonesia PT Freeport Indonesia.
Melayangkan surat protes kepada Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Serta pemimpin Freeport mengenai masalah ketenaga kerjaan yang menimpa karyawan Freeport.
Melalui surat tertanggal 21 Maret 2017.
Pihak perusahaan telah melakukan langkah efisiensi secara signifikan per 14 Maret 2017.
Akibat berlarut-larutnya proses perundingan dengan pemerintah.
Dalam surat tersebut dinyatakan perusahaan telah merumahkan dan mengurangi 2.102 tenaga kerja kontraktor.
Merumahkan dan menawarkan PHK sukarela bagi 291 pekerja.
Dan menargetkan efisiensi tahap pertama pekerja PT Freeport sebanyak 782 orang.
Untuk itu SPSI PT Freeport meminta pihak pemerintah menyelesaikan perundingan dengan cepat.
Serta berinisiatif membentuk tim secara triparti yang melibatkan pemerintah.
Pengusaha dan SPSI PT Freeport.
Lebih lanjut, surat ini berisi harapan pemimpin perusahaan menghentikan langkah yang merugikan pekerja.
Serta ungkapan akan adanya aksi solidaritas nasional dan internasional.
Jika dalam 7 hari pihak perusahaan tetap melakukan efisiensi yang merugikan pekerja.
Dan kini langsung saja kita terhubung dengan perwakilan Serikat Pekerja Seluruh Indonesia PT Freeport Indonesia.
Sudah bersama kita saat ini Lamsar Nababan.
Halo Pak Lamsar, selamat sore.
Pak Lamsar, saya ingin tahu apakah benar Anda sudah mengajukan surat dan memberi tempo 7 hari untuk meresponnya?
Iya, kami telah menyurati kepada pemerintah Indonesia dalam hal ini Menteri SDM dengan kepada pimpinan Freeport Indonesia.
Terkait situasi yang terjadi saat ini.
Di mana perusahaan telah melakukan langkah-langkah efisiensi.
Di antaranya sudah melakukan pengurangan terhadap tenaga.
Dengan merumahkan tenaga kerja yang permanen dan mem-PHK-kan tenaga kerja yang sifatnya kontraktor.
Baik, Pak Lamsar, bisakah saya mendapat konfirmasi berapa total dari pekerja permanen ataupun kontraktor?
Yang saat ini sudah dirumahkan oleh PT Freeport Indonesia.
Secara total hingga hari ini sudah berapa orang?
Sejauh yang kami dapatkan, karena kami mencoba untuk mendapatkan data dari perusahaan dan perusahaan.
Tidak berkenan untuk memberikan.
Tapi dari apa yang dilaporkan kepada kami dari seluruh PUK PUK.
Dari kontraktor berjumlah kurang lebih 2.102 orang.
Kemudian untuk PT Freeportnya sendiri sudah berjumlah 291 orang.
Oke, Anda meminta konfirmasi kepada Freeport Indonesia.
Tapi mereka enggan untuk memberikan transparansi mengenai jumlah yang sudah di PHK ataupun dirumahkan begitu, Pak?
Mereka apa, Pak?
Alasan PT ataupun juga manajemen Freeport Indonesia enggan untuk membuka data tersebut?
Mereka enggan berbicara dengan serikat dengan alasan bahwa ini bukan masalah hubungan industrial.
Ini murni adalah langkah-langkah dan kebijakan perusahaan.
Oke, kemudian setelah tadi Anda sebutkan ada sekitar 291 pekerja Freeport.
Kemudian ada juga pekerja kontraktor lebih dari 2.000 atau ribuan jumlahnya.
Setelah mereka di PHK tidak mendapatkan pekerjaan, bagaimana mereka memenuhi untuk kehidupan sehari-hari mereka?
Nah, inilah yang kita khawatirkan, Ibu, bahwa semua pekerja ini kan merasa resah sekarang ini.
Bahkan yang bekerja saja sekarang lagi harap-harap cemas menunggu nasib yang selanjutnya.
Oke, apakah Anda sudah mencoba mengkomunikasi, SPSI sudah mencoba berkomunikasi dengan Kementerian SDM?
Ataupun Kementerian Tenaga Kerja dalam hal ini.
Kapan Anda bisa mendapatkan kepastian waktu Anda akan diterima, kemudian akan mendapatkan respon terkait hal tersebut?
Sejak peristiwa ini telah bergulir, kami telah mendatangi Kementerian ESDM pada beberapa waktu yang lalu.
Dalam waktu yang bersamaan, di hari yang sama kami juga telah mendatangi Kemenaker.
Dan dari Kemenaker telah membentuk tim ad hoc yang untuk melihat dan secara jelas ke lokasi atau ke Timika.
Melihat apa yang telah dilakukan oleh perusahaan.
Tetapi sejauh ini kami belum melihat langkah konkretnya harus bagaimana pekerja ini diperlakukan gitu.
Artinya Pak Lamsar, apakah tim ad hoc tersebut sudah bekerja atau hanya dibentuk aja nggak kerja gitu?
Sepengetahuan Anda?
Hanya datang dan perusahaan presentasi akan rencana kerjanya.
Selanjutnya kami tidak tahu bagaimana proses yang akan dilakukan oleh kementerian dengan tim yang sudah dibentuk.
Baik, Pak Lamsar, setelah Anda dan mungkin beberapa teman-teman mungkin yang memang dirumahkan.
Apakah mereka mendapatkan merumahkan tersebut, apakah memang secara permanen mereka tidak akan bisa bekerja lagi?
Atau ada kata-kata misalnya ketika nanti sudah proses negosiasi.
Kemudian sepakat, kemudian akan berproduksi lagi Freeport Indonesia.
Apakah para pekerja tersebut akan dipanggil kembali untuk bekerja atau seperti apa, Pak Lamsar?
Nah, inilah yang kami selama ini kami dari serikat untuk meminta kepada perusahaan memberikan kepastian kepada pekerja yang dirumahkan.
Atau apa pun bentuknya, memberikan kepastian kepada mereka ketika perusahaan berjalan normal.
Tetapi hal ini pun menurut mereka tidak ada. Tidak.
Bisa dijamin oleh perusahaan. Begitu jawab perusahaan.
Tapi pesangon yang mereka terima apakah sesuai dengan regulasi yang berlaku, Pak?
Sejauh ini kan kami belum melihat pesangon itu bagaimana. Hanya.
Ada seperti ini, tapi konkretnya kami belum dapat bagaimana seharusnya.
Dan kami berharap ketika mengarah kepada PHK dan menghitung hak hak pekerja,
Semestinya kami dari serikat harus dilibatkan.
Karena itu adalah ranah daripada serikat dan perusahaan dan pemerintah dalam hal ini yang bidang ketenagakerjaan.
Baik, saya sangat berharap para pekerja mengumpulkan dokumentasi bagaimana mereka di PHK dan lain sebagainya.
Karena kalau misalnya di kemudian hari ada terjadi sesuatu, itu akan menjadi salah satu bukti kuat yang bisa mengukuhkan posisi pekerja.
Data. Ya.
Dan kami telah menyurat kepada perusahaan, dua kali kami menyurat untuk kita duduk bersama.
dan tetapi perusahaan menolak dan mengatakan ini bukan ranah hubungan industrial